Selamat datang di pertemuan tahunan Bank Indonesia 2021.
Perkenan kami menyampaikan prospek ekonomi tahun 2022 dan arah kebijakan Bank Indonesia.
Yang kami rangkum dalam tema Bangkit dan Optimis, Sinergi dan Inovasi untuk Pemulihan Ekonomi.
Bulan kita melawan COVID-19. Alhamdulillah, Indonesia bertahan dan kini bangkit.
Dengan sinergi dan inovasi, stabilitas terjaga dan perbaikan ekonomi berlangsung.
Dengan sinergi dan inovasi itulah, mari kita perkuat optimisme ekonomi akan pulih ke depan menuju Indonesia.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Pemulihan ekonomi global pada tahun 2022 akan menuju lebih seimbang.
Seiring meredanya COVID-19, pembukaan sektor ekonomi dan stimulus kebijakan.
Di negara maju Eropa dan Jepang menyusul Amerika Serikat.
Di negara emerging India dan ASEAN 5 juga menyusul Tiongkok.
Volume perdagangan dunia meningkat.
Tapi muncul 5 permasalahan baru yang perlu kita cermati.
Pertama, normalisasi kebijakan di negara maju dan ketidakpastian pasar keuangan global.
Kedua, dampak luka memar pandemi pada korporasi dan sistem keuangan.
Ketiga, meluasnya sistem pembayaran digital antar negara dan risiko aset kripto.
Keempat, tuntutan ekonomi keuangan hijau.
Dan kelima, melebarnya kesenjangan, perlunya inklusi ekonomi.
Kelima permasalahan global ini akan menjadi agenda prioritas presidensi Indonesia G20 pada tahun 2022.
Di Indonesia, ekonomi.
Insya Allah, pertumbuhan akan lebih tinggi.
Mencapai 4,7 sampai 5,5% pada
Dari 3,4 sampai 4% pada 20.
Selain ekspor, konsumsi dan investasi juga meningkat.
Didukung vaksinasi, pembukaan sektor ekonomi, dan stimulus kebijakan.
Dan terkendali pada sasaran 3 plus minus 1% pada 2025.
Koordinasi TPI pusat dan daerah.
Stabilitas nilai tukar rupiah akan tetap dijaga.
Sesuai komitmen kuat dari Bank Indonesia.
Di tengah normalisasi moneter The Fed.
Sekitar 1% PDB pada.
1,5% PDB pada 20.
Dana pihak ketiga dan kredit akan tumbuh masing-masing 7 sampai 9%.
Dan 6 sampai 8% pada 2025.
Ekonomi keuangan digital meningkat pesat.
Digital banking lebih dari 48 ribu triliun rupiah.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Kunci untuk bangkit dan optimis.
Ekonomi nasional akan pulih tahun depan.
Inilah semangat Bank Indonesia.
Bersinergi dengan pemerintah pusat dan daerah.
Untuk memperkuat pemulihan ekonomi nasional.
Yaitu vaksinasi dan pembukaan sektor-sektor ekonomi.
Dan lima respon kebijakan.
Yaitu pertama, transformasi sektor real.
Ketiga, kredit dan transformasi keuangan.
Keempat, digitalisasi ekonomi keuangan.
Dan kelima, ekonomi keuangan inklusif dan hijau.
Agar imunitas massal segera tercapai.
Dan lebih banyak sektor dibuka kembali.
Dan dalam jangka panjang.
Pertumbuhan kembali lebih tinggi menuju Indonesia maju.
Sinergi vaksinasi dan pembukaan ekonomi.
Dapat fokus pada 24 subsektor prioritas.
Makanan minuman, kimia, otomotif, karet, kertas, logam dasar, TPT, dan alas kaki.
Dan tentu saja UMKM.
Melalui implementasi proyek strategis nasional.
Kemudahan peraturan dan perizinan.
Promosi investasi dan perdagangan.
Belanja negara Rp2.714,2 triliun.
Di antaranya anggaran kesehatan, perlindungan sosial, infrastruktur.
Tentu saja membutuhkan pembiayaan 868 triliun.
Berpartisipasi dalam pendanaan APBN.
Sesuai Undang Undang Nomor 22.
Pada 2020 Rp473,4 triliun.
Pada 2021 hingga kini Rp143,3 triliun.
Ditambah juga 215 triliun APBN 2022.
Untuk kesehatan dan kemanusiaan karena COVID-19.
Demikian juga untuk APBN 2022 224 triliun rupiah.
Dengan suku bunga rendah.
Pemerintah dapat memfokuskan APBN.
Sinergi mendorong kredit dan transformasi keuangan.
Penawaran kredit perbankan relatif kondusif.
Suku bunga menurun, likuiditas melemah, melimpah.
Lending standard juga membaik.
Fokus kebijakan pada peningkatan permintaan kredit dunia usaha.
Sembilan sektor siap peningkatan kredit.
Tapi sektor-sektor lain perlu stimulus.
Insentif pajak, penjaminan kredit, dan subsidi bunga.
Pelonggaran kebijakan makroprudensial dari Bank Indonesia.
Perpanjangan restrukturisasi kredit dari OJK.
Bank Indonesia bersinergi dalam kebijakan ekonomi nasional.
Di samping stimulus moneter dan pelonggaran makroprudensial.
Pada respon kedua dan ketiga.
Juga digitalisasi sistem pembayaran dan pengembangan UMKM.
Pada respon keempat dan kelima.
Berkoordinasi erat dengan pemerintah dan KSSK.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Berkenanlah kami menyampaikan arah bauran kebijakan Bank Indonesia tahun
Dengan meningkatnya ketidakpastian global.
Kebijakan moneter akan lebih pada stabilitas.
Sementara empat kebijakan lain.
Yaitu makro prudensial, digitalisasi sistem pembayaran.
Pendalaman pasar uang, pengembangan UMKM.
Dan ekonomi keuangan syariah tetap untuk pertumbuhan.
Kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Akan terus kami lakukan sesuai fundamental dan mekanisme pasar.
Dan juga menjaga perbedaan yield SBN dan US Treasury tetap menarik.
Berkoordinasi erat dengan Menteri Keuangan.
3,5% akan tetap kami pertahankan.
Sampai terdapat tanda-tanda awal kenaikan inflasi.
Fokus kebijakan pada penurunan lebih lanjut.
Suku bunga kredit perbankan.
Kelebihan likuiditas di perbankan yang sangat besar pada saat ini.
Akan kami turunkan secara bertahap.
Agar tidak mengganggu kemampuan perbankan.
Dalam penyaluran kredit dan pembelian SBN.
Bank Indonesia juga seperti tadi saya sampaikan.
Tetap berkomitmen dalam pembelian SBN.
Untuk APBN 2022 secara langsung Rp22,4 triliun.
Untuk anggaran kesehatan dan kemanusiaan.
Di samping juga tetap sebagai pembeli siaga.
Untuk mendorong kredit perbankan pada sektor sektor prioritas.
Rasio pembiayaan inklusif makroprudensial.
Antara Bank Indonesia, OJK, dan LPS.
Yang sekarang sudah berjalan erat.
Untuk memastikan stabilitas sistem keuangan.
Di bidang sistem pembayaran, digitalisasi.
Terus kami perluas untuk akselerasi ekonomi keuangan digital nasional.
Konsolidasi industri sistem pembayaran diperkuat.
Antara perbankan digital, fintech, dan e-commerce.
Membentuk unicorn-unicorn Indonesia yang tangguh.
Infrastruktur sistem pembayaran yang modern.
Perluasan QR Indonesian Standards.
Dengan target tambahan 15 juta pengguna.
Satu bahasa untuk koneksi pembayaran.
Bi Fast diperluas untuk seluruh bank.
Melayani transaksi retail seketika.
Tanpa henti bagi masyarakat.
Skema harga kami sederhanakan.
Agar biaya transaksi murah bagi masyarakat.
Tetap mendorong inovasi industri.
Rencana penerbitan digital rupiah kami persiapkan.
Sebagai alat pembayaran sah bagi NKRI.
Kami juga terus mendukung elektronifikasi.
Transaksi keuangan pemerintah daerah.
Digitalisasi UMKM dan pariwisata.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Pasar uang yang modern terus kami bangun.
Dengan sasaran menurunkan yield SBN.
Untuk itu, Central Counterparty insya Allah kami.
Akan operasikan mulai tahun depan,
Transaksi pasar uang melalui ETP multi matching.
Terutama untuk repo SBN, DNDF, interest rate swap.
Perluasan penggunaan mata uang lokal.
Untuk transaksi perdagangan investasi bilateral.
Dengan Jepang, Tiongkok, negara tetangga, Thailand, Malaysia.
Terus kami perluas. Pengembangan instrumen pembiayaan jangka panjang.
Semuanya melalui sinergi.
Erat Bank Indonesia, Kementerian Keuangan, OJK, LPS.
Dalam forum pengembangan pasar keuangan.
Bank Indonesia juga terus mendukung pengembangan UMKM.
Dan ekonomi keuangan syariah untuk inklusi ekonomi dan keuangan.
Karya kreatif untuk UMKM Go Export Go Digital.
Terus kami lakukan setiap tahun.
Dukungan penuh suksesnya Gernas BBI dan BWI.
Melalui seluruh kantor kantor Bank Indonesia.
Di dalam dan luar negeri.
Mata rantai ekonomi halal terus dikembangkan.
Instrumen pasar uang sukuk BI inklusif.
Festival ekonomi keuangan syariah di tiga wilayah.
Kebijakan internasional kami fokuskan.
Untuk presidensi Indonesia G20.
Agenda prioritas jalur keuangan.
Berkoordinasi erat dengan Menteri Keuangan.
Juga sekaligus mempromosikan investasi ke Indonesia.
Untuk juga pengakuan internasional.
Bank Indonesia mendapatkan 5 award internasional.
Yang secara internal memotivasi kami.
Untuk melakukan transformasi menyeluruh.
Di Bank Indonesia yang kami lakukan sejak tahun 20.
Untuk kinerja unggul dan tata kelola.
Menuju bank sentral digital terdepan.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Prospek ekonomi Indonesia tahun 2022.
Akan bangkit dan mulai pulih.
Optimisme ini perlu kita perkuat.
Dengan semangat sinergi dan inovasi.
Mari terus bersinergi dan inovasi.
Untuk bangkit dan pulih.
Insya Allah ekonomi kita akan kembali tumbuh tinggi.
Menuju Indonesia maju yang semakin sejahtera.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.